Ya, warga sekitar sini juga.
Kok dia bisa tega berbuat seperti itu sama saya?
Ya, biasalah, Bu.
Orang zaman sekarang itu cepat dengki kalau melihat orang lain maju.
Terus saya harus gimana, Pak?
Gimana caranya supaya saya bisa selamat dari gangguan orang yang berniat jahat itu, Pak?
Bukannya begitu, saya tuh nggak enak kalau nggak besuk Bu Risma.
Masak kan nggak setiap hari.
Mali, Pak, itu makanan jangan dibuang.
Itu tidak penting buat aku.
Yang penting adalah perhatian kamu.
Mana? Mana?
Yang aku pesan. Bapak egois.
Dok. Emang rezeki nggak ke mana.
Gua tutup.
Bukannya kagak sopan.
Wah, hebat lo, Man.
Dari tadi lo menang terus.
Ya jelas dong.
Ini hari kan memang hari hoki buat gua.
Kalau begitu, gue permisi dulu ya. Gua mau cabut, anak bini gue udah nunggu. Nanti dulu.
Dong, Mang. Masih yang menang saya kok dipalakin juga. Ya udah, rasa solider sama teman tetap ada.
Gitu loh. 50.000 bagi tiga, jangan sampai berantem. Ya, lu bagi rata. Kurang, Mat. Ya. Lah, si gue yang menang.
Ada apa, Pak? Sudah ada uang.
Dari Ki Kalangkobar.
Tidak bisa dibiarkan.
Urusannya tuh runyam.
Apa ada yang menjahili warung saya, Pak Pandu?
Menurut keris Kalangkobar,
Ada seorang wanita.
Yang mengirim guna-guna.
Agar warung Bu Titi sepi.
Ya, warga sekitar sini juga.
Kok dia bisa tega berbuat seperti itu sama saya?
Orang zaman sekarang itu cepat.
Dengki kalau melihat orang lain maju.
Terus saya harus gimana, Pak?
Dari gangguan orang yang berniat jahat itu, Pak.
Aku akan memagari.
Bu Titi dengan keris Kalangkobar.
Yang akan menjaga.
Yang akan melindungi.
Bu Titi dari segala gangguan teluh orang lain.
Ki Kalangkobar.
Jangan lupa taburkan bunga setaman di halaman warung Bu Titi.
Siapa sih nama wanita yang menjahili warung saya itu, Pak?
Saya cuma ingin tahu aja kok, Pak. Boleh kan, Pak?
Tapi ibu jangan kasih tahu wanita itu kalau aku yang memberitahu ibu.
Dan aku tidak ingin ada keributan antara Bu Titi dengan wanita itu.
Iya, saya janji, Pak.
Berani cari perkara sama aku.
Eh, Bu Titi, ada apa, Bu?
Bu Nita ini kenapa sih?
Kok dengki banget sama saya?
Saya ini salah apa sama ibu?
Maksud Ibu Titi
maksud ibu titi apa
Saya ini dengki bagaimana, Bu?
Masuk ke dalam, Ibu, biar lebih enak bicaranya.
Alah, gak perlu.
Saya ini lagi marah, Bu.
Saya ingin tanggung jawab Ibu.
Eh, Ibu jangan seenaknya ya.
Kalau ibu marah, saya juga bisa marah.
Ibu kalau bicara yang sopan ya.
Kurang ajar ya sampean.
Apa ini? Aduh. Berani ya sama aku ya?
Enak aja ibu nih.
Aduh, berani ya sama aku ya. Ibu aja.
Biarin dia pukul saya.
Sudah.
Sudah, tenang.
Ada apa sih, Bu? Kok jadi ribut?
Tolong ya, istri sampean tuh diajarin.
Biar tau aja.
Tenang dulu, Bu Titi. Sebenarnya ada apa?
Istri sampean itu mengguna-gunai saya.
Dia itu mau bikin warung saya jadi bangkrut.
Bohong, Pak. Saya tidak pernah melakukan hal itu.
Mana ada maling yang mau ngaku?
Hei, denger ya.
Sebelum kamu bikin usahaku bangkrut.
Kamu bakalan sengsara duluan.
Dasar perempuan sinting.
Nggak ada angin, nggak ada hujan, marah-marah.
Ibu-ibu, para jamaah sekalian rahimakumullah.
Setan memiliki banyak cara untuk menggoda kita umat manusia.
Di antaranya setan itu menggoda kita agar kita percaya kepada benda-benda yang memiliki kekuatan gaib.
Agar kita itu berpaling dari keimanan.
Kita tidak boleh menggantungkan keselamatan kita kepada benda apa pun.
Karena yang menyelamatkan kita umat manusia itu hanyalah Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Ibu-ibu, para jamaah sekalian.
Bang.
Jangan lama-lama kalau khotbah.
Aku dari tadi nungguin istriku beli bunga belum pulang-pulang.
Kalau begitu saya minta maaf, Pak.
Bu, Ibu boleh pulang lebih dulu.

ya allah ya allah
ya allah ya allah
ya allah ya allah
ya allah ya allah
ya allah ya allah
ya allah ya allah
ya allah ya allah
ya allah ya allah
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.
ya allah ya allah
ya allah ya allah
ya allah ya allah
ya allah ya allah
ya allah ya allah
ya allah ya allah
ya allah ya allah
ya allah ya allah
ya allah ya allah
ya allah ya allah
ya allah ya allah
ya allah ya allah
ya allah ya allah
ya allah ya allah
ya allah ya allah
ya allah ya allah
ya allah ya allah